Hampir sepekan Desa Ngadirejo, Kecamatan Sukapura, Probolinggo, Jawa Timur dihujani abu vulkanik Gunung Bromo.
Akibatnya desa ini tertutup abu mulai tanaman, jalan desa hingga permukiman warga.
Inilah Desa Ngadirejo, Kecamatan Sukapura, Probolinggo, Jawa Timur yang terkena dampak erupsi Gunung Bromo terparah pada 2000.
Jalan-jalan desa tersebut kembali tertutup abu vulkanis Selasa ini setebal sekitar setengah sentimeter.
Jika terus diguyur hujan, abu akan menjadi padat, sedangkan bila terik, abu beterbangan hingga rentan dihirup warga.
Memasuki desa ini nyaris tidak terlihat lagi tanaman hijau.
Hampir seminggu ini, desa tersebut diguyur hujan abu dengan intensitas deras pada malam hari.
Menurut Ririn, warga Desa Ngadirejo, meski masih ingat akan dahsyatnya erupsi.
11 tahun lalu tetap pasrah dengan abu vulkanis yang terus mengguyur desanya.
Selain itu, abu vulkanis juga mulai menyebabkan warga terserang penyakit infeksi saluran pernafasan atas.
Setiap hari rata-rata 5 warga memeriksakan kesehatan ke puskesmas pembantu.
Yang berada di desa ini.
Campuran. Campuran. Nggih, semua. Balita juga ada. Balita juga ada. Nggih, lansia, balita juga ada. Nggih.
Warga berharap pemerintah melalui Badan Penanggulangan Bencana Daerah dapat membantu warga menangani hujan abu Bromo. Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.